Keinformasi lain, anggaran pendapatan dan belanja negara pada 2017 hingga semester 1 ini berpotensi defisit mencapai 2,6%.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan hal tersebut sudah disampaikan pihaknya dalam proposal APBN perubahan kepada DPR dan akan segera melakukan persiapan pembahasan pada bulan Juli ini.
Lebih lanjut, Sri Mulyani mengungkapkan beberapa tugas yang harus diselesaikan usai libur panjang Lebaran adalah pembahasan APBN perubahan 2017 bersama DPR hingga penyusunan APBN 2018.
Selain itu, ia mengatakan akan menghadiri pertemuan G20 di Jerman bersama Presiden Joko Widodo pekan depan.
Kita sudah sampaikan di dalam APBNP kemungkinan pelebaran defisit karena ada tadi kombinasi.
Antara perubahan dari sisi penerimaan maupun dari sisi belanja negara.